PT KAI Daop 8 Surabaya, Jawa Timur kembali gagal mengeksekusi rumah dinas yang dikuasai oleh warga di Jalan Kalasan 16 Surabaya, Jawa Timur.
PT KAI akan melakukan mediasi ulang bersama warga agar bisa menguasai kembali aset milik PT KAI tersebut.
Bentrok antar warga melawan petugas polisi khusus kereta api atau Polsuska yang terjadi pada eksekusi PT KAI Daop 8 Surabaya, Jawa Timur terhadap rumah dinas yang dikuasai warga berakhir.
Setelah petugas Polsuska menarik diri.
Proses eksekusi kembali gagal karena jumlah petugas Polsuska tak sebanding dengan jumlah massa.
Apalagi bantuan dari pihak kepolisian yang diharapkan tidak jadi datang.
Pihak PT KAI Daop 8 mengklaim bahwa tanah dan bangunan tersebut merupakan rumah dinas yang kini telah dihuni oleh warga umum, bukan pegawai PT KAI.
PT KAI mengklaim memiliki sertifikat yang sah atas tanah tersebut, namun warga menolak untuk menyerahkan tanahnya.
Bahkan proses hukum.
Pengadilan negeri telah memenangkan kasus ini dan menghukum penghuni rumah dengan tahanan kota atas sangkaan menyerobot lahan orang lain.
Penghuni rumah yaitu Robani Poncowati dan Septa Ayunintias dinyatakan bersalah oleh pengadilan dan sudah menjalani hukuman.
PT KAI juga menolak klaim atas status quo atas lahan tersebut.
PT KAI menuding status tersebut adalah rekayasa warga.
Gugatan perdata warga juga sudah ditolak oleh pengadilan negeri.
pertama pt kai mengatakan bahwa mereka tidak bersedia datang jika belum bubar
Saat ditunggu di kantor kecamatan, tidak ada yang datang.
Paksa kemungkinan mediasi nanti akan ditentukan lebih lanjut.
Perlu kami sampaikan bahwa tadi dilakukan penertiban.
Penertiban ini semata-mata untuk PT KAI melakukan penjagaan dan pengamanan aset.
Pengamanan aset karena di situ sudah berstatus sertifikat.
PT KAI berencana melakukan mediasi kembali bersama warga untuk mencari jalan keluar.